Di tengah tugas untuk merawat pasien COVID-19,
Para tenaga medis di Rumah Sakit Wangaya Denpasar ini.
Masih harus disibukan membuat alat pelindung diri atau APD sendiri.
APD yang mereka buat adalah face shield.
Salah satu alat pelindung diri yang bisa melindungi dari cipratan droplet.
Para dokter atau perawat biasanya membuat sendiri sebelum memulai tugas mereka.
Bahan yang digunakan adalah mika transparan.
Kemudian dipasang spons untuk penahan dahi dan diikat dengan tali karet elastis.
Meski terlihat sederhana, namun face shield buatan sendiri ini.
Diakini mampu menambah keamanan bagi para tenaga medis.
Hingga saat ini, tenaga medis di Rumah Sakit Wangaya sudah memproduksi sekitar 300 buah.
Jadi APD yang level 2 ini harus dikenakan oleh seluruh tugas kesehatan yang melayani pasien.
Tetapi barangnya tidak ada.
Karena barangnya tidak ada, harganya juga.
Kalaupun ada, harganya tidak masuk akal.
Dengan stok yang sedikit ya mau nggak mau kita harus buat.
Bahannya kita gunakan mika keras.
Kemudian diikat dengan menggunakan velcro.
Dan ada busa yang menghalangi.
Sehingga dia terasa agak nyaman kalau ditempelkan di kening.
Tingkat keamanannya gimana?
Tingkat keamanan saya rasa selama tidak terkena.
Itu kan memang tujuannya untuk mencegah terkena percikan.
Jadi ya lumayan aman.
Hampir tidak masuk akal droplet bisa menembus daripada mika itu sendiri.
Pengumpulan dan pembagian bantuan APD untuk para tenaga medis terus dilakukan.
Jayapura, ribuan APD dan masker dari Kemenkes dan Dokter Junior.
Tiba di Lanud Silas Papare Sentani Jayapura pada hari Jumat.
Ribuan APD diangkut menggunakan dua pesawat Hercules TNI Angkatan Udara.
Yang diterbangkan langsung dari Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Bantuan ini rencananya akan didistribusikan ke sejumlah kabupaten dan kota di Provinsi Papua.
Sementara di Sumatera Utara.
Bantuan 10.000 APD dan 6.000 masker dari pemerintah pusat.
Juga telah tiba di pangkalan utama TNI Angkatan Udara Suwondo.
Di hari yang sama,
Menggunakan pesawat TNI AU.
Yakni Hercules TNI AU C-130 dan A satu.
Bantuan akan didistribusikan ke rumah sakit.
Terutama bagi rumah sakit darurat rujukan COVID-19.
Serta rumah sakit rujukan di 5 kabupaten kota di Sumatera Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.